Baru aja saya larang ibu kamu untuk datang ke sini.
Sekarang kamu ke sini.
Apa sih maunya kalian?
Ngapain sih pakai ditaruh segala?
Taruh di kamar kek.
Ntar kalau misalnya ibu lihat gimana?
Ya ada, namanya juga.
Apa? Apa yang nggak boleh Ibu lihat? Hah? Kayak anak kecil aja dia umpet.
Enggak, Bu. Bu, jangan, Bu. Apa sih? Bu. Bu, Bu, Bu.
Apa-apaan sih kalian? Hah?
Susah amat dikasih tahu.
Kamu yang sudah pengaruhi Aida, kan?
Suruh morotin Pak Bram.
Kasian Bang Kohar.
Ibu apaan sih, Bu?
Ibu kenapa sih nggak terima aja rumah baru dari Pak Bram?
Kamu kenapa sih cuma mikirin harta aja, Aida?
Kamu tuh kenapa gak mikirin perasaan Meka?
Kamu tahu nggak mereka itu tertekan di sana.
Dia itu dimusuhin.
Ya iya itu dia makanya.
Ya karena itu, Bu.
Karena itu Pak Bram mau beliin rumah tuh yang deket sama rumahnya dia.
Jadi biar ibu sama Meka tuh gak jauh.
Jadi kalau mereka kenapa-kenapa,
Ya, kan gampang ada ibu.
Udah, Bu, kita ngapain sih ngontrak terus di sini tuh ngapain?
Ikutin Pak Bram aja.
Ibu gimana sih?
Udah bagus dikasih rumah.
Pakai ditolak segala. Ah.
Gak ngerti jalan pikirannya ibu.
Kok gue ngerasa aneh ya?
Apa benar Meka itu anaknya Bu Farah?
Ini ada ibu.
Kehilangan anak 18 tahun.
Tapi nih anak malah dikasih ke keluarga bapaknya.
Yang udah punya bini lagi.
Kan sama aja tuh anak dimasukin kandang macan.
Gak masuk logikanya di gua.
Ini ada yang nggak beres nih.
Gue harus cari tahu.
Siapa tahu bisa gue bisnisin.
Saya mau pesen dessertnya banoffee pie.
Vanilla, strawberry, pokoknya semua rasa dikeluarin ya.
Semuanya ya, ditunggu ya Mas ya.
Banyak amat.
Kan buat survei.
Makin banyak yang dimakan.
Mama perhatiin beberapa hari ini kamu tuh merenung terus.
Mama rasa ini udah waktunya kamu lupain perasaan kamu sama Meka.
Dia itu adik kamu. Walaupun
dia itu adik kamu
Bapak, tapi tetap aja kalian itu saudara.
Hubungan kalian terlarang.
Kamu ini kan ganteng.

Pasti banyak gadis yang mau sama kamu.
Atau.
Mama lihat Dina masih suka loh sama kamu.
Kenapa kalian gak pacaran?
Mama.
Tolong jauhin keluarga Dina.
Kasih.
Mama ini kan lagi membahas soal kamu, bukan masalah mama.
Kenapa kamu jadi melenceng?
Mama itu cuma menuntut hak adik kamu.
Meka itu anak Mas Bram.
Jadi Mas Bram itu harus bertanggung jawab.
Kalau memang kamu belum siap punya pacar baru.
Mama akan kirim kamu kuliah di luar negeri.
Bimo gak akan ke mana-mana sebelum Mama ngejauh dari keluarga Dina.
Karena Bimo gak pengen, Ma, Mama ngerusak rumah tangga orang, Ma.
Mama tidak sengaja merusak rumah tangga mereka.
Ini terakhir kali ya kamu ikut campur urusan mama.
Apa sebaiknya aku ikutin saran mama pergi ke luar negeri?
Tapi bagaimana sama Meka?
Kasian kalau dia menghadapi kesulitan ini seorang diri.
Sebaiknya aku omongin ini sama Meka.
Ternyata Bimo benar-benar gak bisa mencintai aku.
Bahkan setelah dia udah tahu kalau sebenarnya Meka itu adalah adiknya.
Tapi dia tetap aja gak bisa lupa sama Meka.
Apa mungkin dia berubah pikiran?
Bim, aku senang kamu datang ke sini.
Din, Meka udah pulang. Meka belum pulang. Masih pacaran.
Sama Randy. Yaudah kalau gitu aku.
Di sini ya, nggak apa-apa kan? Baru aja saya larang.
Ibu kamu untuk datang.
Ke sini. Sekarang kamu ke sini. Apa sih?
Maunya kalian? Tante, saya... Kamu bisa lihat.
Hancurnya hati mama.
Aku akibat perbuatan mama.
Kamu dan juga Meka.